Badan Intelijen Negara atau BIN menjadi salah satu institusi pemerintah yang cukup aktif dalam perang melawan COVID-19.
Meski begitu, tidak banyak yang mengetahui jika BIN ternyata memiliki SDM Medical Intelligence yang berperan besar dalam mengembangkan penelitian terbaru terkait COVID-19.
Selain berkolaborasi dengan institusi penelitian dan kesehatan lain, BIN juga memiliki lab penelitian yang memungkinkan upaya pelacakan spesimen COVID-19 melalui tes swab.
Dan untuk mengetahui peranan BIN dalam upaya memutus mata rantai penyebaran COVID-19, sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Deputi 7 BIN Bapak Wawan Purwanto.
Selain itu sudah juga bergabung dari luar studio lewat sambungan Zoom, Certifier Laboratorium World Biohastec Ibu Wani Bazuki, dan juga ahli mikrobiologi Universitas Indonesia Dr. Budiman Bella.
Selamat malam Bapak-bapak dan juga Ibu Ani yang tersambung melalui Zoom.
Selamat malam, Pak Wawan.
Terima kasih Pak sudah hadir di studio.
Dan kita juga sudah menjaga jarak ini ya, sesuai dengan peraturan 2 meter.
Saya mau bertanya ke Pak Wawan terlebih dahulu.
Pak Wawan, sejak pandemi COVID-19 ini mulai merebak di Indonesia, apa saja peran BIN dalam memutus mata rantai virus corona ini, Pak?
Jadi memang peristiwanya waktu rame-rame di Wuhan, saya menghadap Menkes.
Tapi Menkes sedang dipanggil Presiden.
Akhirnya saya minta ketemu.

Kami terus sepakat untuk ketemu Kepala BNPB, Pak Doni Monardo.
Akhirnya kami bertiga rapat untuk menentukan esok pagi kita akan mengundang kementerian lembaga terkait.
Di situ akhirnya kami melakukan langkah-langkah antara lain menutup 135 perbatasan Indonesia dengan luar negeri termasuk darat, laut maupun udara.
Ini ramai-ramai di Wuhan.
Kapan ini, Pak?
Awal tahun ini, Pak, ya?
awal tahun ini
Awal tahun ya.
Terus akhirnya kita juga, kami punya unit Nubika, nuklir biologi kimia, termasuk alat untuk mendeteksi adanya serangan biologi atau ancaman biologi.
Nah, nuklir, biologi, dan kimia.
Pasang alat-alat seperti itu.
Kemudian kami mendatangkan itu, sepakat untuk mendatangkan mahasiswa yang dari Wuhan.
kemudian kita mencari peralatan

Kemudian kita mencari peralatan.
Karena memang peralatan tidak banyak.
karena memang peralatan tidak ada di wuhan
Belum ada lah, obat juga belum ada.
Presiden memerintahkan BIN untuk bergerak.
Artinya kita juga bergerak.
Kita akhirnya nyemprot-nyemprot ke berbagai lini di zona-zona merah khususnya.
Kemudian juga kami terus mendatangkan alat alat untuk melakukan rapid test.
Rapid test dengan berbagai cara.
Nah, kebetulan di negara-negara itu lockdown.
Jadi memang kesulitan untuk bisa mendatangkan itu.
Dan di sana sendiri dibutuhkan.
Tapi BIN punya jaringan di luar negeri.
Karena kita punya perwakilan di berbagai negara di seluruh dunia ini.
Akhirnya terus kita punya itu.
Peluang untuk bisa mendatangkan meskipun di lockdown.
Angkutannya juga kita bisa lakukan.
Nah, pergerakan ini terus dilakukan sampai sekarang.
Dan kita sudah juga membentuk lab-lab yang mobile.
4 lab mobil maupun lab yang ada di Supomo.
Yang itu sudah disertifikasi internasional.
Dan ini sangat membantu.
Dan kita setiap kali ditanya labjunya oleh Presiden, laporan kemajuan untuk bisa dilaporkan.
Dan kami juga melaporkan ini ke gugus tugas maupun juga kepada Kemenkes ya.
Di gugus tugas juga ada perwakilan Kemenkes juga.
Kemudian di daerah-daerah kami kerjasama dengan dinas-dinas kesehatan di sana.
terus kita berpikir kita sudah memiliki kekuatan yang cukup besar
Untuk bisa bergerak bersama.
Sampai sekarang ini terus kita lakukan.
Baik, berarti BIN memang sudah mempunyai peranan yang cukup besar dalam
Dari awal ya Pak ya.
Dari mulai merebak sampai sekarang.
Melakukan tes di lab-lab yang mobile seperti itu.
Nah, Pak, banyak juga yang skeptis terhadap lab yang dimiliki oleh BIN ini.
Mengenai pertama keakurasiannya.
Atau sudah cukupkah yang dilakukan begitu oleh lab tersebut?
Sehingga bisa menghasilkan hasil tes swab yang dipercaya begitu.
Nah, saya mau mengajukan pertanyaan ke Dr. Wani yang tersambung melalui Zoom.
Ibu Dr. Wani, seperti apa sebenarnya lab yang dimiliki oleh BIN?
Apakah lab yang dimiliki BIN ini sudah bersertifikasi?
Dan sesuai dengan standar internasional.
Ya, selamat malam, Mbak.
Memang BIN sudah mempunyai lab yang berstandar internasional.
Dan lab itu sebenarnya BIN mempunyai 4 mobil lab.
Dan satu mobil, satu klinik EBDC.
EBDC. Empat mobil lab itu didesain berdasarkan WHO.
Berdasarkan standar WHO.
Dan yang lab EBDC juga BSL 2.
Dan itu dibuat dengan bertekanan negatif.
Dan.
Kelima sertifikat itu sudah disertifikasi dengan perusahaan kami, World Biohaztec.
Yang kami juga merupakan salah satu certifier di dunia ini.
Dan intinya WBHP itu sebagai lab certifier yang berstandar internasional.
Jadi lab yang ada di BIN itu semua sudah berstandar internasional.
Dan sudah tersertifikasi.
Itu salah satu sertifikasi yang ada di layar.
Dan untuk melakukan sertifikasi ini pun kami tidak hanya melihat interiornya saja ya.
Tapi kami juga harus dari awal melihat dari keakuratan dari layoutnya.
Ada dari layout.
Dari layout itu kita lihat as built drawingnya seperti apa.
Dan susunan MEP-nya seperti apa.
Ahunya seperti apa.
Dan itu semua kita lihat juga dari gambar.
Dan juga spek material yang digunakan.
Misalnya dari dindingnya, dari bahan apa, pintu.
Dan langit-langitnya seperti apa.
Lantainya seperti apa.
Dan salah satu yang paling penting dalam lab BSL ini harus ada biosafety cabinet.
Biosafety cabinet ini di mana orang bekerja juga menggunakan bahan-bahan biologi berbahaya.
Dan itu untuk mengamankan.
Membuat petugasnya aman dari paparan terhadap bahan biologi berbahaya itu.
Dan selain itu juga kita harus melihat penunjang lainnya.
Misalnya ada EWOS atau tidak.
Nah, Bu Dokter, kalau dibandingkan dengan lab-lab lainnya yang dimiliki oleh institusi lainnya,
Apakah memang lab yang dimiliki oleh BIN ini lebih maju dan lebih baik dibandingkan lab yang ada?
Sebenarnya semua lab prinsipnya sama ya.
Cuman antara maintenance-nya juga harus diperhatikan.
Kalau maintenance-nya tidak baik, itu belum tentu lab itu berfungsi dengan baik.
Salah satu maintenance itu untuk mesin-mesinnya juga harus di maintain juga.
Supaya ada perbaikan.
Supaya jika ada masalah tuh langsung bisa diatasi gitu kan.
Selain inspeksi labnya itu,
Yang intinya seperti ini ya.
Intinya seperti ini.
Kita tidak hanya melihat labnya saja.
Labnya berfungsi dengan baik apa tidak.
Tapi kita juga harus mereview juga apakah staff yang kerja di situ tuh bekerja berdasarkan SOP.
Dan juga ada.
Ya, dan harus ada lab safety prosedurnya bagaimana.
Emergency response plan atau waste management plan-nya seperti apa.
Misalnya ada sampah.
Itu penanganan sampahnya seperti apa.
Jadi tidak hanya lab bagus, tapi harus ada penunjang lainnya yang bisa melengkapi.
Nah, bicara mengenai sumber daya manusia yang mengoperasikan lab-lab ini yang kita sebut sebagai SDM.
Tapi kita akan bahas nanti berikut setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih di Indonesia Forward.
Dan kita lanjutkan perbincangan malam ini mengenai peranan BIN dalam memutus mata rantai COVID-19.
Pak Wawan, tadi sudah dikatakan lab yang dimiliki oleh BIN memang sudah memenuhi standar internasional.
Bagaimana dengan orang yang mengoperasikannya?
Apakah kualifikasi dari SDM Medical Intelligence yang dimiliki oleh BIN ini memang sudah cukup baik dalam menemukan poin-poin penting untuk memutus peredaran COVID-19 ini?
Ya, kita BIN merekrut lulusan-lulusan terbaik dari universitas-universitas terkemuka di Indonesia.
Dan mereka lulus saringan yang tidak ringan ya.
Dan ternyata bisa ketemu mereka-mereka yang memang high quality.
Sehingga bisa kita pertanggungjawabkan dari sisi SDM-nya.
BIN sendiri sebelumnya mempunyai klinik yang nantinya juga akan berkembang menjadi rumah sakit medical intelligence.
Dan di Sekolah Tinggi Intelijen Negara sendiri saya dulu rektor di sana, gubernur sekarang namanya.
Itu sekarang dikembangkan juga pasca sarjana untuk medical intelligence ini.
Dan ini diisi oleh orang-orang yang juga terpilih untuk bisa mengawaki dari semuanya.
Sehingga kemampuan SDM-nya tidak diragukan lagi ya.
Kemampuan untuk biologi molekuler maupun juga untuk masalah bio farma, mengenai masalah obat-obatan.
Serta kemampuan untuk melakukan observasi di laboratorium.
Dan pengembangan pengembangan upaya itu termasuk hubungan hubungan dengan para pakar.
Tentu ini sudah terpilih dan insya Allah tidak meragukan bahwa kita punya kemampuan itu.
Dan semuanya kita laporkan.
Saya ingin tahu nih Pak, medical intelligence ini apakah mereka harus dokter atau sekolah kedokteran?
Apa sih pendidikan yang ditempuh oleh seorang medical intelligence itu?
Dokter ada, kemudian ahli-ahli farmasi ada, ahli-ahli penyehatan lingkungan ada, ahli nuklir, biologi, kimia juga ada.
Dari berbagai lini yang berkait dengan masalah intelijen di bidang medik.
Tentu itu saling menunjang karena pada kenyataannya kebutuhan ini meliputi banyak lini.
Dan ini terus kita perkuat sehingga pada nantinya andai kata ada ancaman-ancaman di bidang biologi seperti sekarang ini.
Kita sudah tidak terdadak lagi, apalagi diperkirakan ini akan panjang waktunya.
Dan sebelum kita menemukan obat maupun vaksinnya, maka.
Ini perlu satu langkah-langkah antisipatif sehingga nantinya kita sudah mudah untuk bisa mengatasi andai kata ada wabah di kemudian hari. Demikian. Baik.
Sudah bergabung juga bersama kita ini ahli mikrobiologi Universitas Indonesia, Dr. Budiman Bella.
Saya ingin menyapa Pak Dr. Budiman. Pak Budiman, saya mau menanyakan baru-baru ini beredar informasi terkait dengan hasil tes swab yang dikeluarkan oleh BIN.
Dan ini ada perbedaan dengan rumah sakit lain. Apa sebenarnya yang bisa menyebabkan hal ini terjadi?
Ya, selamat malam Mbak Frida. Jadi hasil tes itu kan bisa positif palsu, bisa negatif palsu.
Salah satunya laboratorium yang kita bandingkan atau kedua-duanya benar karena.
Kita tidak melakukan perbandingan apple to apple.

Satu spesimen diperiksa pada satu hari dan spesimen yang lain diperiksa pada hari yang berbeda.
Untuk pasien-pasien COVID, kadang-kadang kita bisa menemukan fenomena di mana seorang pasien yang diperiksa pada satu hari positif.
Apalagi kalau positifnya itu sebetulnya sudah positif lemah, dengan kata lain nilai CT-nya, biasanya orang suka menyebut nilai CT-nya itu sudah tinggi.
Jadi positifnya sebetulnya sudah.
Lemah, sudah sedikit virusnya. Jadi kalau diperiksa keesokan harinya bisa jadi kemudian hasil menjadi negatif.
Permasalahan peralatan reagen yang digunakan itu juga bisa mengakibatkan perbedaan hasil.
Salah satu peralatan atau reagen itu menghasilkan pemeriksaan yang lebih sensitif, maka bisa jadi virus yang jauh lebih sedikit itu bisa terdeteksi.
Dengan metode yang lain belum tentu terdeteksi.
Orang yang mengerjakan juga bisa tentunya mengakibatkan perbedaan.
Mulai dari pengambilan spesimen sampai dengan pengolahan pemrosesan spesimen di laboratorium sampai dengan reporting.
Jadi hal-hal semacam ini bisa mengakibatkan hasil-hasil yang berbeda.
Dan ini bukan terjadi hanya di Indonesia, di seluruh dunia juga terjadi.
Kita juga melihat report ilmiah yang menyebutkan misalnya pasien suatu ketika hasilnya positif.
Kemudian jadi negatif, kemudian positif lagi.
Ini tentu tidak begini.
Seharusnya pasien positif terus sampai selesai.
Namun pemeriksaan yang dilakukan bisa saja mengakibatkan perbedaan.
Orang mengambil spesimennya berbeda, itu juga bisa mengakibatkan hasil yang berbeda.
Saya rasa kurang lebih seperti itu, Mbak.
Pak Dr. Budiman, kalau hasilnya berbeda-beda seperti itu, lantas kita harus mempercayai yang mana?
Apakah hasil tes terakhir?
Yang paling valid?
Atau seperti apa?
Itulah sebabnya ada standar ya.
Ada standar dari WHO juga.
Dan Kementerian Kesehatan juga sudah mulai mengadopsi standar yang ada berdasarkan hasil penelitian yang ada.
Kadang-kadang juga teman-teman klinisi tidak selalu langsung percaya kalau hasil negatif.
Mereka kemudian melihat dulu gejalanya.
Kalau dicurigai gejalanya sesuai dengan COVID-19.
Tentu mereka bisa saja kemudian meminta pemeriksaan ulang atau meminta pemeriksaan metode lain untuk konfirmasi.
Begitu salah satu positif, mereka kemudian mengawasi dan sesuai dengan standar protokol.
Pasien kalau kemudian tidak bergejala lagi setelah lebih 2 minggu.
Itu kemudian bisa saja sudah di tanpa pemeriksaan lagi sudah dianggap sudah selesai permasalahan infeksinya.

Kita masih bisa mendeteksi hasilnya positif.
Mungkin positifnya sudah lemah sekali, sudah sedikit virusnya.
Dan hal semacam ini bisa terjadi memang.
Baik, terima kasih Pak Dokter. Kita akan kembali sesaat lagi.
Pak Wawan, tentunya BIN ini tidak sendirian bekerja dalam menangani COVID-19.
Kita akan bahas nanti kerjasama dengan siapa sajakah BIN di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami, Indonesia Forward kembali sesaat lagi.
Ya, masih di Indonesia Forward bersama BIN.
Pak Wawan, apa kolaborasi yang dilakukan oleh BIN dalam menangani COVID-19 ini?
Ya, kita kerjasama dengan banyak pihak.
Tapi sebelum itu saya mau jelaskan.
Kemarin Tempo menulis bahwa Ketua LAN mengatakan ada 16 orang dari LAN yang tadinya dicek di swab BIN dinyatakan positif.
Ternyata dicek di rumah sakit lain negatif.
Ternyata itu dibantah oleh ketua LAN.
Ketualan tidak mengatakan seperti itu. Sehingga
Ini menyambung pembicaraan dengan tadi Pak Dr. Budiman.
Ya betul, sehingga ini laporan Tempo ini tidak valid.
Ya, sehingga ini perlu diluruskan ini supaya tidak seperti itu ya.
Kemudian menyambung masalah kerjasama kita dengan berbagai pihak kami.
Bekerja sama antara lain dengan lab-lab yang ada di Indonesia.
Termasuk salah satu adalah Laboratorium Eijkman.
Kita kerjasama untuk menemukan vaksin ya, vaksin merah putih nantinya.
Tapi belum selesai, diperkirakan awal tahun depan baru insya Allah nanti ada hasil.
Kemudian kita kerjasama dengan berbagai rumah sakit rujukan.
Kemudian dengan universitas-universitas yang memiliki fakultas kedokteran maupun farmasi.
Jadi fokusnya sekarang adalah menemukan vaksin ya, Pak?
Vaksin dan obat.
Obat juga sudah kita temukan.
Tapi belum, BPOM sampai sekarang masih dalam proses.
Tapi obat ini tetap dipergunakan karena memang belum ada obatnya di mana-mana.
Dan itu kita tetap gunakan untuk penyembuhan.
Dan kerjasama juga terus kita lakukan dengan para pakar-pakar dari berbagai pihak di Indonesia maupun dari luar.
Semuanya adalah bagaimana untuk mengatasi pandemi ini.
Karena kita masih sedikit sekali.
Artinya dari target 1.000 per 1 juta penduduk.
Untuk dilakukan pemeriksaan swab per hari ternyata memang belum bisa mencapai itu.
Meskipun kita sudah mengerahkan kerjasama juga dengan Kemenkes.
Kemudian juga dengan rumah sakit rujukan tadi ternyata belum bisa.
Dengan pihak luar negeri, apakah Indonesia ada bekerja sama, Pak, dalam pengembangan vaksin ini?
Tapi memang vaksinnya kan berbeda-beda ya.
Antara satu negara dengan negara lain.
Sehingga kita tetap.
Menguji pada kondisi yang ada di Indonesia.
Karena apa yang terjadi dari COVID ini kan berbeda antara satu dengan yang lain.
Oleh karenanya semua tetap kita lakukan upaya maksimal.
Sebab tugas BIN adalah melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Dan menjaga keselamatan rakyat.
Terkait upaya tracking spesimen ini, Pak.
Sudah berapa banyak yang diperiksa selama ini? 85 ribu.
Titik yang diperiksa.
Oke, dan berapa banyak tes swab yang dilakukan oleh?
Dari sekian banyak itu lantas yang mengarah kepada positif langsung ya. Jadi.
Dari suhu yang dari reaksi dari reagennya itu.
Kemudian langsung dilakukan swab.
Dari masing-masing kalau sudah ada.
Hasil kita selalu laporkan ke Kemenkes maupun ke gugus tugas.
Kalau misalnya di daerah juga kita sampaikan kepada dinas dinas kesehatan terkait di sana.
Untuk selanjutnya disampaikan ke.
Pemilihan spesimennya itu dilakukan atas dasar apa, Pak?
Selama ini kita random.
Memang ada yang atas permintaan dari kementerian lembaga terkait yang minta.
Kemudian kita datangi di sana.
Menyatakan berapa orang yang mau diperiksa.
Kemudian juga ada juga yang dari masyarakat sendiri.
Kemudian juga ada yang umum.
Kita gelar di tempat-tempat umum.
Untuk supaya setiap orang yang ingin ngetes itu bisa dilakukan secara langsung.
Dan kita gratis.
Tidak dipungut bayaran.
Dan semuanya ini memang kita juga berupaya.
Publik ini tetap kita nomor satukan.
Meskipun sampai sekarang belum mencapai target hitungan seperti yang di WHO canangkan begitu.
Dari hasil tes tersebut berapa persen, Pak, yang positif?
Ya, sampai saat ini masing-masing pihak.
Kayak kemarin dari 300 itu ada yang.

300 itu ada yang 50 misalnya, ada.
Kemudian dari satu hari kadang-kadang 12.
Kadang-kadang juga.
Oh, ada juga yang nol.
Dalam sehari ketika kita melakukan itu.
Kemudian di beberapa tempat itu memang zero ya.
Meskipun ada juga yang banyak ya.
Yang sampai lebih dari 80 misalnya.
Itu juga ada.
Cuman memang belakangan ini trennya naik.
Dari hasil tersebut apakah BIN juga melaporkan secara rutin, Pak?
Kepada Dinas Kesehatan Wilayah atau mungkin Satgas terkait penanganan COVID-19.
Kita selalu melaporkan ke Satgas dan juga dengan Kementerian Kesehatan.
Kemudian dinas dinas kesehatan.
Di Satgas sendiri kan ada juga dirjen yang ada di sana dari Kementerian Kesehatan.
Sehingga kita selalu berkolaborasi, kerjasama.
Kemudian dari BIN juga ada petugas yang ada di gugus tugas di sana.
Sehingga olahan data selalu diupdate karena di sana juga dilaporkan ke pimpinan ya.
Juga sampai ke presiden akhirnya.
Dari situ D per D dari pengembangan termasuk grafik dan bagaimana hitungan-hitungan untuk bisa menutup ini zona merah, ini zona kuning ataupun zona hijau.
Bagaimana upaya menekan kan ditentukan di situ.
Misalnya sudah zona merah terus dilakukan seperti apa yang terjadi sekarang ini PSBB untuk bisa menekan laju persebaran dari infeksi COVID-19 itu.
Oke, nah Pak Wawan mungkin terakhir bisa disimpulkan ini Pak.
Menanggapi pemberitaan dari media tentang akurasi swab test yang dilakukan oleh.

Ya, kita tentu akan menyampaikan kebenaran dari apa yang kita.

Peralatan yang modern, sertifikasinya internasional.
Memang kita range-nya itu kita naikkan di level untuk pelacakan dari 35 menjadi
Ini dengan maksud supaya OTG OTG tetap bisa kita tangkap dan selanjutnya kita obati.
Sebab kalau misalnya 35, ini banyak yang OTG itu enggak.

Untuk yang tipis-tipis kenanya misalnya itu.
Kan orangnya tetap sehat itu.
Ini bisa lolos kalau di swab di tempat-tempat yang standar itunya persebarannya 35 ya nggak kena. Nah,
Kalau yang demikian nanti riskan untuk penyebaran di sekitarnya.
Oleh karenanya kita lakukan itu.
Kita jelaskan kepada masyarakat bahwa kita lakukan yang terbaik.
Dan ini kita juga alatnya tidak sembarangan.
kita juga sertifikasi dari singapura
Juga sertifikasi dari Singapura.
Kemudian alatnya juga dari Jerman dan juga dari Amerika dan terbaru.
Jadi bukan apa, bukan yang istilahnya KW itu.
Oleh karenanya kita tetap mempertanggungjawabkan dari apa yang kita lakukan.
Semuanya adalah untuk kemaslahatan bagaimana menjaga kesehatan masyarakat dan keselamatan masyarakat.
Baik, baik. Terima kasih Pak Wawan.
Semoga BIN tetap semangat membantu pemerintah dalam memutus mata rantai penyebaran.
COVID-19 ya, dan kepada masyarakat dan juga para
Para pemirsa ini supaya juga mengapresiasi apa.
Dan tentunya tetap menjaga masker, physical distancing.